Penanggulangan kejadian luar biasa, campak dan gizi buruk yang melanda puluhan anak di Kabupaten Asmat, Papua terus dilakukan.
Setelah mengirim 53 petugas medis yang terdiri dari dokter spesialis dan para medis melalui jalur udara,
Pada Rabu malam, TNI kembali melanjutkan pengiriman bantuan tahap kedua melalui jalur laut.
Penyaluran bantuan dilakukan di Pelabuhan Pomako, Timika, Papua dengan menggunakan KM Tata Mailau milik PT Pelni.
Tiga truk milik TNI memuat obat-obatan serta bahan makanan.
Kapal tersebut akan menuju ke Agats, ibu kota Kabupaten Asmat, dengan waktu tempuh selama 9 jam.
Hari ini kita lewat laut, lewat air, diperkirakan jam 10 malam ini berangkat ke Asmat.
Kemudian diperkirakan besok jam 8 pagi tiba di Asmat.
Ini berarti bantuan gelombang kedua setelah kemarin tim medis dan juga obat-obatan lebih dulu sampai di sana ya, Kapten.
Artinya yang akan dimuat dan dikirim hari ini apa saja nih detailnya, Kapten?
Jumlah total barang-barang itu perlu diketahui sekitar kurang lebih 8 sampai dengan 9 ton, terdiri dari obat-obatan.
Itu ada susu untuk bayi dan susu untuk ibu hamil.
Kemudian ada makanan yang siap saji untuk mempermudah kegiatan di sana.
Rumah Sakit Umum Daerah Agats Kabupaten Asmat menjadi salah satu rumah sakit yang merawat anak penderita gizi buruk.
Dan hingga kini rumah sakit tersebut merawat 9 anak dan balita gizi buruk.
Sebanyak 63 anak meninggal dunia karena kejadian luar biasa akibat campak dan gizi buruk di.
Kecamatan yang berada di Kabupaten Asmat, Provinsi Papua.
Jumlah balita dan anak yang meninggal dunia karena campak dan gizi buruk di Kabupaten Asmat sejak bulan September hingga 16 Januari 2018 kemarin adalah 63 anak.
Sementara itu, pihak Rumah Sakit Umum Daerah Asmat mengungkapkan sejak awal bulan Januari 2018 hingga sekarang,
Telah merawat 30 anak dan balita yang mengalami campak serta 9 anak dan balita yang mengalami gizi buruk.